Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saya Cynthia Rompas, saudara, video segerombolan kambing
Tengah berjalan di Jalan Layang Kasablanka ramai di media sosial.
Akibat kejadian ini, lalu lintas di Jalan Layang Kasablanka sempat tersendat.
Karena banyak pengendara terpaksa berpindah jalur menghindari gerombolan kambing.
Inilah video segerombolan kambing saat melintas di Jalan Layang Kasablanka Tebet, Jakarta Selatan.
Delapan ekor kambing tengah berjalan di lajur kiri jalan layang tanpa ada penjaga.
Sebuah mobil tampak menggiring kambing-kambing tersebut untuk tertib di sisi kiri.
Sembari membantu mereka keluar dari jalan layang.